Menjelang hari terakhir pendaftaran bursa pemilihan presiden dan wakil presiden,
Koalisi oposisi pemerintah terus berkoordinasi terkait cawapres yang akan mendampingi Prabowo Subianto.
Setelah Abdul Somad sudah mengundurkan diri dari pencalonan wakil presiden.
Nama Sandiaga Uno pun disebut masuk ke bursa cawapres Prabowo Subianto.
Kepastian mundurnya Abdul Somad dari calon wakil presiden pendamping Prabowo ini.
Disampaikan Fadli Zon usai melakukan pertemuan wakil Partai Koalisi Prabowo di Kertanegara.
Bersama Amin Rais dan Sandiaga Uno.
Pertemuan juga membahas pengerucutan nama calon wakil presiden.
Dan rencananya deklarasi Capres-Cawapres pada tanggal 8 bulan 8 dan tahun 2018.
Beliau ini saya kira ulama besar ya, yang pengetahuannya juga luar biasa.
Tapi kan sudah menyatakan memilih jalan untuk menjadi pendidik.
Menjadi seorang pendakwah. Ini juga kan harus kita hormati pilihan itu.
Tapi dari GNPF sama FPI sendiri tetap mendorong Ustadz Abdul Somad. Iya.
Ya, saya kira nggak ada masalah.
Dan kita mendukung Pak Prabowo sudah cukup berusaha.
Sudah ada pesannya langsung ditujukan suara dari Ustadz Abdul Somad kepada Pak Prabowo.
Sejauh ini Ustadz Somad kan jadwalnya sangat padat.
Sehingga untuk berjumpa dengan Pak Prabowo sampai sekarang belum terjadi.
Dan dari beberapa pernyataan beliau yang bahkan yang terakhir.
Ini barusan ini kami dapat informasi dari Tanjung Pinang.
Beliau memilih jalur dakwah dan pendidikan.
Karena jalur inilah yang juga dianggap sama pentingnya dengan jalur-jalur politik.
Dan kalau itu betul pilihan beliau, tentu saja kami sangat menghormati.
Setelah menghadiri pertemuan tersebut,
Dua petinggi Gerindra, M. Taufik dan Sandiaga Uno, langsung bertemu ke Dewan Pengurus Pusat PKS.
Mereka mengaku kedatangannya untuk kembali menguatkan koalisi terkait penentuan pendamping Prabowo.
Kita tetap menjaga koalisi itu supaya utuh.
Kan nggak bisa ada batas waktu gitu.
Koalisi supaya utuh, maka saya kira perlu ada pertemuan.
Besok antar pimpinan partai.
Besok pertemuannya jam berapa, Pak? Katanya 19.30.
Dua nama itu kan harus didiskusikan di antar partai koalisi.
Jadi kita tetap ingin siapa pun disepakati berempat.
Meskipun pada akhirnya nanti ada kecewa misalnya, Pak?
Saya kira ini kan pemimpin-pemimpin enggak lah, pasti nggak kecewa.
Ini kan semua untuk kepentingan bangsa dan negara.

Berempat lah disepakati.
Siapa pun nama itu ya.
Siapa Pak sekarang yang menguat?
Nggak ada yang saling menguat.
Nanti masing-masing besok itu saya kira besok para ketua-ketua umum partai.
Ketemu menyampaikan apa dan minta disepakati secara bersama.
Kan wapresnya harus satu.
Sementara itu, munculnya nama Sandiaga Uno dalam bursa cawapres Prabowo.
Dibenarkan Partai Gerindra.
Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon.
Nama Sandi muncul bukan dari internal partai.
Tapi dari partai politik lain atau kelompok tertentu.
Menurut Fadli, hingga kini Gerindra tetap memprioritaskan nama-nama.
Yang sudah muncul lebih dulu bersama mitra koalisi.
Dengan masuknya nama Sandi, total ada 4 nama yang paling kuat.
Akan menjadi pendamping Prabowo.
Mereka adalah Ketua Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Anggota Majelis Syuro PKS Salim Segaf.
Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Serta Ustadz Abdul Somad yang diusulkan Istimewa Ulama.